Konsultasi tingkat tinggi antar ulama dari seluruh dunia menghasilkan sebuah kesepakatan yang disebut Bogor Message.
Pesan itu dibacakan oleh utusan khusus Presiden untuk dialog dan kerjasama antar agama dan peradaban, Profesor Din Syamsuddin.
Pertemuan yang berlangsung dari tanggal 1 hingga 3 Mei 2018 itu menghasilkan sebuah kesepakatan berupa prinsip-prinsip.
Wasatiyah Islam atau Islam Jalan Tengah.
Seluruh ulama yang hadir sepakat bahwa Islam adalah agama rahmatan lil alamin yang mengakui peradaban modern.
Menghormati perbedaan, mencintai harmoni, perdamaian, dan persatuan.
Sebagai hasil pertemuan, ada 7 nilai yang disepakati sebagai cerminan wasatiyah Islam.
And then acknowledge reinvigorating the paradigm of Wasatiyat Islam as the central Islamic teachings encompassing seven main values.
Tawasut, positioning in the middle and straight path.
I'tidal, behaving proportionately and justly with responsibility.
Recognizing and respecting differences in all aspects of life.
Leaning to consultation and settling problems through deliberation to reach consensus.
Engaging in reformative and constructive deeds for the common good.
Pioneering noble initiative and take.
Human well-being.
Recognizing nation state and
Respecting citizenship.